Good morning pemirsa, apa kabar di hari ini?
Wah, pasti sehat dong ya dan bersemangat akhir pekan gitu loh.
Nah, hari ini saya mau kasih tips cemilan.
Ini tuh sebetulnya lagi hits, biasanya dijual bareng sama mie ayam.
Yaitu bakso goreng.
Pasti enak, langsung kita bikin segera di Morning Tips.
Oke, jadi bahannya untuk daging yang kita pakai
Itu tuh sebetulnya mirip sama kalau kita bikin dimsum.
Terus juga ini ada udangnya.
Oke, jadi ini 150 gram udang, ini 350 gram daging paha ayam.
Ya kan, yang sudah dihilangkan tulangnya.
Nah, selanjutnya seperti telur, saya pakai 2 butir telur.
Juga ada tepung, ini adalah tepung tapioka ya pemirsa ya.
Dan ada tambahan untuk rasa seperti ada minyak wijen.
Terus juga ada merica, ada garam, ada kaldu jamur.
Terus juga ada gula dan ini nih baking soda.
Kita pakai 1 sendok teh aja karena fungsinya hanya untuk supaya mekar gitu ya.
Nah ini nih, ini juga ilmu yang saya juga baru tahu kalau misalnya bikin bakso.
Coba gilingnya pakai es batu ini.
Yang katanya tuh bisa menurunkan suhu dagingnya.
Karena kalau menggiling daging dengan suhu panas itu katanya bisa merusak protein.
Ataupun gizi di dalam dagingnya. Jadi ini bisa membantu itu.
Plus juga bikin baksonya lebih kenyal.
Nanti kita akan bikin ya.
Daging ayam yang keras-keras, yang padat-padat di bagian bawah.
Udang yang sudah dikupas.
Minyak wijen.
Baru kita giling bersamaan.
Nah, es batu ini.
Bikin adonannya jadi nggak terlalu encer pemirsa.
Karena kalau misalnya kita pakai air.
Pasti adonannya lebih encer.
Kita blender dulu semua.
Ini tepungnya kita masukkan semuanya aja.
Kita aduk dulu ya.
Kita akan menggoreng.
Apinya sudah panas.
Sudah terlihat ya.
Ini warnanya berubah kecoklatan.
Artinya sudah matang nih ya.
Ukurannya jadi lebih besar ya.
Tadi kita pakai baking soda.
Langsung aja deh.
Untuk Anda yang ketinggalan.
Apa-apa aja, resepnya bagaimana?
Cara masaknya juga bagaimana?
Ini dia untuk Anda.
Pasti akan lebih crunchy.
Jadi kayak otak-otak.
Tapi nggak terlalu kenyal.
Pantas dihidangkan untuk 9 keluarga.